Kolak Dalgona, kreasi takjil kekinian ini.
Sengaja diracik khusus untuk cemilan berbuka puasa.
Di sebuah resto hotel di kawasan Kota Bogor, Jawa Barat.
Perpaduan madu, creamer coffee, dan gula.
Diaduk merata hingga menghasilkan busa kental.
Dalgona pelengkap kopi kekinian ini.
Lalu dicampur dengan kolang kaling.
Pisang, biji salak, dan es batu.
Dijamin menyegarkan dahaga puasa.
Sop iga dengan rempah empon-empon.
juga menjadi menu andalan yang cocok dikonsumsi.
Saat berbuka puasa di masa pandemi.
Racikan bumbu dan kuah daging.
Yang diolah dari bahan rempah empon-empon.
Mulai dari jahe, kapulaga, kayu manis,
Dipercaya dapat menjaga imunitas tubuh.
Meski operasional resto dan hotel tutup selama
Pengelola hotel menyediakan menu kreasi ini.
Melalui pemesanan online.
Untuk dikonsumsi selama di rumah saja.
Anda tertarik mencobanya?
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.